Majelis Hakim Tindak Pidana Korupsi memvonis 3 tahun penjara dan denda 150 juta rupiah.
Subsidiar 1 bulan penjara terhadap Dr. Bimanesh Sutarjo.
Ia divonis secara sah dan meyakinkan terlibat dalam upaya perintangan pemeriksaan.
Kasus korupsi yang melibatkan mantan Ketua DPR Setia Novanto.
Selama 3 tahun dan denda sejumlah 150 juta rupiah.
Dengan ketentuan apabila denda tersebut tidak dibayar.
Diganti dengan pidana kurungan selama 1 bulan.
Vonis hakim ini lebih ringan dari tuntutan jaksa, yaitu 6 tahun penjara dan denda 300 juta rupiah.
Beberapa hal yang meringankan terdakwa di antaranya adalah.
Dokter Rumah Sakit Medika Permata Hijau ini mengakui perbuatannya.
Ia juga memberikan kesaksian dan informasi yang menyebabkan kasus perintangan itu terungkap lebih jauh.
Kesaksian-kesaksian ini dianggap membantu KPK.
Meski pengajuan sebagai justice kolaborator ditolak oleh
Terdakwa. Oleh karena itu, dengan pidana penjara selama 3 tahun.